Hai, kayaknya kalau misalnya udah di Bali dan kita tidak mengenal dan berbicara tentang kebudayaan
Bali kayaknya kurang lengkap gitu ya. Dan kali ini saya ingin mengenal kebudayaan Bali lebih dekat.
Lagi dengan berkunjung ke Samsara Living Museum. Langsung aja kita sudah sampai di tempatnya.
Gambaran kehidupan masyarakat Bali yang kental diwarnai tradisi dan budaya bisa Anda temui dan
Rasakan di Museum Kehidupan ini. Dalam masa pandemi ini, Samsara Living Museum di Karangasem telah
Menerapkan protokol kesehatan. Pengunjung pun diharapkan tetap mematuhi anjuran 3M, memakai
Masker, rajin mencuci tangan, dan menjaga jarak. Begitu masuk ke Museum Samsara, saya disambut.
Dengan lantunan musik moncang yang sangat merdu.
Konsep outdoor Samsara Living Museum membuat saya
Dapat menikmati birunya langit Bali dan keasrian tamannya. Di sini, saya juga diperkenalkan.
Dengan siklus kehidupan masyarakat Bali. Setiap tahapan kehidupan ditandai dengan berbagai
Upacara dan ritual tradisional yang mengarah pada keyakinan tentang tugas hidup sebagai.
Manusia yang terus berinkarnasi menuju kesempurnaan. Ada 14 tahapan upacara, dari
Mulai di dalam kandungan dengan ngerujak, kepus puser pada saat lahir, hingga akhirnya upacara ngabet ketika manusia kembali kepada Ida Sang Hyang Widiwasa.
Habis ini ngapain kita beli biasanya di sini?
Kita lanjut ini belajar memasak Bali.
Masak apa tuh?
Kita bikin sate lilit dari ayam.
Wow, sate lilit Bali nggak boleh dilewatkan ya. Kita nggak cuma makan, tapi kita bikin sate lilit.
Ini dia bahan-bahannya. Let's go.
Bahan yang digunakan untuk membuat sate lilit adalah daging ayam, kelapa parut, santan, asam jawa, garam, sedikit gula, bawang putih dan merah, cabai, dan juga jahe.
Caranya gampang, campur semua bahan lalu diaduk.
Setelah tercampur sempurna, barulah tempelkan adonan di tusuk sate yang telah disediakan.
Permisi Pak, ini saya anterin.
Sate buatan sendiri.
Setelah berkunjung ke museum, kini saatnya saya berkunjung langsung ke Desa Adat Bali.
Desa yang saya kunjungi adalah Desa Tenganan Pegringsingan yang letaknya tak jauh dari Samsara di Kabupaten Karangasem.
Masyarakat di desa dengan ikon kerbau ini mayoritas bertani dan juga pengrajin kain tenun geringsing.
Kain inilah yang membuat saya tertarik untuk berkunjung ke sini.
Kalau kalian perhatiin di pecahan uang 75.000 baru, itu ada suatu motif lubeng dari kain tenun geringsing yang ini terkenal banget dari Desa Tenganan di
Bali.
Sejak dahulu hingga kini, kain geringsing digunakan untuk busana khas dalam kegiatan upacara adat di Desa Tenganan.
Yang membuat kain tenun geringsing ini berbeda adalah benangnya yang berasal dari kapas murni yang dipintal secara manual.
kain tenun geringsing
Teknik pewarnaan juga sangat alami dengan menggunakan kulit kayu sunti, kulit kayu kepundung, indigo,
kulit kayu kepundung
Juga minyak kemiri yang diperas.
Ternyata tidak mudah ya menenun kain.
Kerumitan pembuatan pola, teknik pewarnaan,
Harganya berkisar 2,5 hingga 3,5 juta rupiah.
Jika tertarik untuk mendapatkan kain geringsing,
Dan mengenal lebih dekat tradisi Bali Aga atau Bali asli.
Jangan lupa ya untuk mampir ke Desa Tenganan Pegringsingan. Sarah Arianti, Widrianti Hawadi.